Tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawathi menyebut isi dakwaan, tuntutan, dan replik jaksa tidak berdasarkan atau bersifat asumsi dan delusi.
Dari replik JPU setebal 28 halaman, penasihat hukum terdakwa mengaku isinya bersifat emosional serta dinilai tidak cermat menganalisis fakta persidangan.
Hal ini disampaikan langsung secara bergantian oleh 8 orang penasihat hukum terdakwa Putri Candrawathi.
Dalam sidang lanjutan perkara dugaan pembunuhan berencana terkait kematian Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Kamis siang.
Dalam dupliknya, penasihat hukum mengatakan terdapat beberapa bagian klaim kosong jaksa bahwa seolah-olah ada fakta yang terbukti dan berkesesuaian.
Membacakan repliknya dengan judul Saat Bukti dari Fakta-Fakta Terang Benderang, Apa Guna Kata-Kata.
Arman Hanis juga mengatakan isi tanggapan replik jaksa sebagai jurus sapurata atau memberikan tanggapan sama.
Dalam sejumlah argumentasi.
Dan fakta yang berbeda juga muncul di replik tersebut. Sesuatu yang jelas menunjukkan ketidakmampuan penuntut umum mengurai dan membantah satu persatu dalil tim penasihat hukum yang telah kami tuangkan secara rinci dan cermat di nota pembelaan. Alih-alih berkontribusi pada pencarian kebenaran material, replik yang seperti itu tentu bisa berbahaya bagi upaya mewujudkan peradilan yang fair sebagaimana kita cita-citakan bersama. Namun demikian, sebagai wujud sikap profesionalitas advokat, kami tetap menghargai penuntut umum yang tetap berusaha semaksimal mungkin menjalankan tugasnya. Walaupun sulit.
Untuk tidak mengatakan isi replik penuntut umum tersebut sama sekali tidak memuat hal-hal yang substantif, bahkan tidak menjawab secara yuridis.